Surabaya memang merupakan salah satu kota yang memiliki banyak bangunan peninggalan Hindia Belanda.
Dan yang jarang diketahui adalah bunker.
Dari ratusan bunker yang terdokumentasi, hanya kurang dari 10 yang tersisa.
Indonesianis asal Australia, Marley Regrave mencatat ada 257 bunker yang dibangun di Surabaya.
Sejak pertengahan tahun 1850 hingga akhir 1930-an oleh pemerintah Hindia Belanda.
Sebagian besar sudah hilang atau tidak ditemukan lagi.
Bunker di Jalan Rajawali ini adalah salah satu yang masih baik.
Bunker ini berada di tengah pemukiman dan sekarang jadi tempat tinggal Endang yang diwarisinya dari sang ayah.
Dibangun pada 1910, bunker ini dindingnya dari beton setebal 30 cm dan kedap suara.
Meski termasuk cagar budaya, pemerintah masih membiarkan bunker.
Dan kawasan sekitarnya dihuni oleh para ahli waris veteran. Kalau hujan dingin sekali.
dan sekitarnya dihuni oleh para ahli waris veteran
Tidak hanya tempat persembunyian, fungsi bunker kala itu juga sebagai arsenal atau gudang senjata.
Bunker di Jalan Krembangan Besar ini contohnya.
Terletak di tanah milik Kodam 5 Brawijaya.
Bunker ini dulu bagian dari tangsi Belanda.
Tak jelas kapan dibangun, tapi fungsinya untuk menyimpan berbagai amunisi perang.
Sekarang bunker seluas 5 x 10 meter persegi dibagi dua bagian ini digunakan sebagai gudang dan tempat latihan musik.
Bunker yang lain berada di belakang gedung Balai Kota yang posisinya 1 meter di permukaan tanah.
Dulu, bunker ini fungsinya sebagai tempat pelarian pejabat residen pada saat perang.
Kini bangunan ini dilindungi.
Saat ini bagian depan bunker dipakai untuk penyimpanan barang milik Pemkot.
Tapi masih ada yang lain.
Di balik pintu ini sebenarnya masih ada lorong lagi yang menurut dokumen yang dimiliki oleh pemerintah kota Surabaya dari pemerintahan kolonial Belanda.
Lorong itu akan menembus sejauh sekitar 150 meter menuju ke kediaman rumah dinas Wali Kota Surabaya.
Tetapi sampai sekarang masih belum dilakukan ekskavasi lebih lanjut sehingga untuk sementara saat ini lorong tersebut ditutup.
Kebutuhan sekali lagi akan strategi pertahanan, kemudian juga mengamankan aset itu juga di apa.

Musuh khususnya.
di skalos sebelumnya
Dunia ini muncul.

Sayangnya semua bunker yang tersisa sekarang difungsikan sebagai tempat tinggal atau ruang penyimpanan.
Dengan latar kisah zaman kolonial, sebenarnya bunker-bunker ini bisa saja jadi objek wisata yang menarik dan unik di Surabaya.